Menemukan alkohol 96.
AF terduga pelaku penganiayaan.
Kepada seorang pelajar berinisial AA yang tewas.
Usai menenggak minuman keras oplosan di Makassar.
Menyerahkan diri ke Polrestabes Makassar pada Rabu malam.
AF merupakan terduga pelaku yang videonya menjadi viral.
Saat pesta minuman keras di sebuah indekos.
Di Jalan Sanrangan, Makassar, 21 Februari lalu.
Dari hasil interogasi awal polisi,
AF mengaku tak memaksa korban untuk menenggak miras oplosan.
Bahkan miras oplosan tersebut dikatakan
Telah 2 hari secara berturut-turut.
Ditenggak bersama di tiga lokasi berbeda.
Polisi menyebut setelah berpesta miras oplosan,
Korban dan terduga pelaku yang mabuk berat.
Kami menyimpulkan bahwa mereka ini.
Memang bersama-sama melakukan pesta miras.
Tidak adanya mereka dipaksa minum.
Sebelumnya, video penganiayaan yang dialami
Salah satu dari tiga korban tewas.
Akibat miras oplosan menjadi viral di media sosial.
2 hari setelah kejadian,
Korban yang masih berusia 15 tahun meninggal dunia.
Meski sempat dibawa ke rumah sakit.
Menurut pengakuan ibu korban AA pada Selasa lalu,
Anaknya sempat bercerita dipaksa dan ditahan rekannya.
Untuk berpesta miras oplosan.
Na bilang dipaksa kah ibu, ditahan kah?
Tiga orang pesta miras oplosan ini menyebabkan
Lima orang mesti dilarikan ke rumah sakit di Kota Makassar.
Tim Liputan CNN Indonesia.